Iya, Shell, pakai mobil.
Biar adil, gimana kalau berangkatnya bareng Aldino?
Pulangnya bareng Rifki, setuju.
Ini pasti idenya anak-anak IPS, Pak.
Kalau nggak siapa lagi?
Tapi kok dia pergi ya?
Kenapa mereka semua gak pernah mikirin perasaan gue?
Emang salah apa?
Pintunya.
Gue gak bisa.
Ini semua ide lo kan pasti.
Kejutan tadi ini semua ide lo kan, jujur aja.
Sumpah, itu bukan ide gua.
Itu idenya Pak Togar.
Emang salah apa?
Kalau gue pengen ngelakuin kayak tadi.
Kalau gue pingin gak masuk TV, berarti gue gak pingin masuk TV.
Kenapa gue mesti dipaksa kayak tadi?
Botol kecap, lo tau sendiri gue gak pengen.
Please buka pintunya ya.
Gue gak bisa lihat lo sendiri kayak gini.
Lo lagi sedih kayak gini.
Apa gunanya ada gue di sini?
Kenapa semua jadi berharap sama gue sih?
Semua pada gak ngerti perasaan gue.
Semua pada ngertiin perasaannya masing-masing, tau gak?
Gue minta maaf kerupuk kulit.
Gue sadar gue udah maksain lo untuk ngelakuin apa yang gue mau.
Tanpa mikirin perasaan lo sedikit pun.
Please buka pintunya ya.
itu hype itu suhu itu ibarat etuk samseng ya
Aku
Gue akan tanggung jawab.
Kalau lo tuh gak jadi ambil tawaran Citra.
Lo tau gak sih?
Hal yang tersulit yang harus kita lakuin apa?
Ngelakuin sesuatu yang kita nggak mau.
Gue gak mau kecewain orang lain.
Jadi lo mau tetap ambil akhirnya?
Orang seperti itu.
Lo sendiri.
Nyenengin semua orang itu bagus.
Tapi nggak gini caranya.
Hal yang menurut lo bisa bikin lo bahagia.
Makasih udah peduli.
Makasih juga udah maksa gue.
Gue bakal tetap kerja TV.
Ini Bella ke mana sih diteleponin?
Bayarnya pakai aplikasi ya, Pak?
Lama banget sih lo.
Ih, kalau ditelepon tuh diangkat dong.
Arin, ya namanya gue lagi di ojol.
Terus gue harus ngapain nih?
Udah, mendingan lo cek tuh grup sekolah.
Itu anak-anak lagi pada heboh banget ngomongin si Michelle.
Mau diundang ke TV.
Mbak Michelle dijadwalkan syuting siang ini ya, Mas?
Jam 1 siang di Studio 1 GTV.
Acaranya live ya, Mas?
Mbak Michelle diharapkan hadir 3 jam sebelum acara dimulai.
Kalau begitu saya sama Michelle berangkatnya sekarang aja gimana?
Oke, terima kasih Mas Rifki. Ditunggu ya.
Nah, kali ini gue setuju sama lo pada.
Akhirnya IPA IPS SMU Garuda.
Kok gak ada yang ketawa sih?
Kok pada diem aja sih, gak ada happy-happynya gitu, Ki?
Udah.
Gua sama Michelle harus berangkat sekarang, oke?
Gue yang nganterin Michelle ya.
Kalian itu ada tugas penting di sini semua.
Jangan lupain itu.
Belajarlah dinosaurus.
Sel, Sel, hey, Sel, aku yang anterin ya.
Please jangan tolak aku kali ini, oke? Aku yang anterin ya.
Diantarin aja sama Aldino.
Iya, Shell, pakai mobil.
Biar adil, gimana kalau berangkatnya bareng Aldino?
mulain bareng devisto juga